Memang saya teh tidak salah memilih pasangan, brother.
Ini pasangan saya teh benar-benar hatinya teh seputih berlian.
Berlian mah tidak putih.
Iraha berlian putih, berlian mah herang. Mencrang.
Gurihnya ini juga kristal.
Makanya gak usah lama-lama, resmiin aja pacaran, reboy.
Ya nggak, Ki?
Makanya jangan suka bercandain orang.
Yaudah sini HP-nya mana?
Papi kamu marah nggak nanti?
Ya enggak lah, Boy.
Udah baik sama.
Malah papi aku kayaknya suka banget sama kamu kan?
Yang sekarang jadi masalahnya kan cuma tinggal mama kamu, Boy.
Mama kamu kan jadi agak berubah gitu sama aku.
Apalagi sejak mama kamu tahu kalau papi aku itu suaminya Adriana kan?
Jangan lama-lama ya.
Gue ke sana dulu ya.
Mau beli minum, Bang, habis nih, Bang.
Gue juga sekalian ganti baju ya.
Ntar mau main lagi loh, jangan ganti baju.
Ini kan nomor handphonenya Boy.
Kok kamu nelfon papi pakai nomor handphonenya Boy? Kenapa?
Iya, Pi, soalnya HP Reva tuh hilang.
Loh, kok bisa?
Emang gimana kejadiannya?
Kayaknya sih waktu lagi di aula, Pi.
Waktu lagi latihan nyanyi sama teman-teman.
Ya, Reva juga gak tahu siapa yang ngambil.
Reva cuma mau ngabarin itu doang sih ke papi.
Ini juga Reva lagi nonton temen-temen latihan futsal.
Ditemenin sama Om Bagas.
Jadi papi tenang aja ya.
Yaudah, tapi inget ya.
Ke mana pun kamu pergi.
Bagas nemenin kamu.
Yaudah, udah dulu ya, Pi.
Kok muka kamu cemberut gitu?
Tapi aku kayaknya bete deh.
Karena aku deket-deket sama kamu.
kenapa papi kamu tuh bete kenapa sih
Gak boleh itu jorok.
Habisnya kamu tuh mukanya kalau lagi panik-panik gitu tuh ya.
Kayak lucu banget.
Kayak anak kecil mukanya.
Tadi kamu paling jago loh main futsal.
Akang Abah pangkasepna ti Bandung boleh tidak mengundang brother-brother dari Bandung teh?
Paling tidak mereka pernah ya nolong nolongin Abah lah sedikit sedikit dulu fighting fighting di Bandung.
Ya boleh atuh Akang Abah.
Tapi yang penting-penting aja, kan janjinya kita bikinnya pernikahannya sederhana aja.
Teh.
Sedikit itu mah juga.
Yang mau di Dalton.
Grup keneh atuh itu.
Alhamdulillah panjang umur.
Jangan kebanyakan tapi loh.
Ya nanti di lagi.
Ini yang paling penting-penting.
Jadi sebaiknya mah jangan banyak-banyak karena ini teh catering mahal dia.
Dapur Neng Devi.
Teh.
Tuh dapat diskon Abah atau endorse. Oh.
Ntar diatur lah.
Lalu CPC biasanya teh ketua K.
Ini mah.
Geus lah pokoknya diatur supaya tidak over budget.
Kalau bisa adil lah 15.
Oh, ada Neng Ena.
Dia udah cantik, beauty. Ini agak kurusan, beauty juga. Dulu mah beauty and the beast, sekarang beauty and beauty.
Kamu teh.
Kita lama-lama teuing, ini bengkel nih berantakan, Bray.
Kadaharan di rumah sakit teh teu ngeunah pararait.
Jadi sedikit makannya. Sabar. Ya.
Sama di sini tanpa kamu juga hambar, brother.
Kata dokter tidak boleh minum kopi.
Ya. Terus Bah kumaha ya?
Tumben disiplin, biasanya juga kaki meja dimakan.
Alah, siapa mah euy.
Si Dudung teh nggak mau dijemput. Tadi tuh ditelepon.
Teh, hah? Ternyata sama Neng Nad.
Bilang mah sendiri aja nanti.
Berarti yang bikin sakit dia, yang nyembuhin juga dia.
Broding, bukan begitu.
Teh iya teh ya.
Bagaikan infus tambahan buat saya.
Alhamdulillah saya tadi ditunggu itu jadi sehat.
Si Aa mah jadi malu tahu.
Lihat pipinya emping.
Sok atuh Nadine bantuin ya.
Tadi sudah ada 15 dari keluarga Teh.
Manis sama dari Abah hampir.
Banyak ya dari Abah.
Teh Nadia mantannya jangan diundang atau ntar ada yang ambek.
Abah mau undang siapa?
Abah mau ngundang siapa lagi?
Saya mah sumpah nggak ngundang mantan, Teh.
Nggak punya.
Yang nggak punya.
Menurut Teteh kalau cekeket teh diundang apa jangan ya?
Ih, Abah mau ngundang Cekeket.
Bukan mau sih.
Ya udah, kalau mau diundang juga nggak apa-apa.
Kan niat kita baik mau berbagi kebahagiaan sama orang di hari pernikahan kita, ya kan?
Berbagi kebahagiaan yang berbagi sangu.
Gak apa-apa, sok diundang.
Sok undang wae.
Kita sama-sama senang berbagi sama orang lain.
Masya Allah ya.
Memang saya teh tidak salah memilih pasangan.
Ini pasangan saya teh benar-benar hatinya teh seputih berlian.
Berlian mah tidak putih.
Iraha berlian putih, berlian mah herang.
Burinyai lah juga kristal.
Kamu berarti kalau saya suruh minum air putih kenapa nyokotnya air herang?
Eta mah geus kabiasaan atuh saya herang.
Kamu jangan intersepsi terus.
Kamu minum air putih juga padahal mah air herang itu bukan air putih.
Putih mah susu.
Interupsi, baru sembuh sakit aja interupsi.
Ah, coba kan rumah sakit kurang. Oh.
Raja.
Mah aya wae, tapi ieu mah sengaja saya teh pengen ngundang Ceu Keti teh biar dia melihat betapa kasihnya saya terhadap Teh Manis, biar dia lihat.
Saya boleh nggak undang keluarganya Neng Sri?
Si Sri aja, ding. Kenapa jadi harus keluarga? Habis nanti catering, nak. Ah, udah.
Dua tangan mah.
Ingat-ingat orang lain yang belum makan ya.
Sri aja titik. Pas gitu.
Sri aja sudah.
Niatnya kan kita mau berbagi kebahagiaan.
Ini menjelang Ramadan, kita harus banyak berbagi sama orang lain. Masa makanan di itu?
Udah nggak apa-apa, diundang aja Sri sama keluarga.
Kasih teteh. Ah,
Abah jangan lupa ya.
Fardu ngundang si Desi.
Karena Desi ya.
Abah bisa ketemu Rengganis dan alhamdulillah.